Sementara itu di Jawa Timur, banjir bandang melanda sejumlah desa di Kabupaten Trenggalek dan akibatnya 900 rumah terendam.
Selain itu, banjir juga menyebabkan salah satu sekolah ambruk serta sejumlah jembatan penghubung antar desa putus.
Banjir bandang kali ini menerjang 4 desa di wilayah Kecamatan Munjungan, Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur.
Empat desa yang terdampak banjir di antaranya Desa Bendoroto, Tawing, Bangun, dan Desa Munjungan.
Akibat bencana ini, sejumlah infrastruktur dan fasilitas umum rusak parah.
SD Negeri 1 Bendoroto yang sebelumnya kehilangan 7 ruangan akibat banjir bandang sebulan lalu, kondisinya semakin parah.
Ruangan yang tersisa seluruhnya ambruk dan terseret luapan Sungai Pelapar.
Sementara itu jembatan penghubung antar desa juga amblas.
Seluruh konstruksi jembatan hilang terseret banjir.
Salah seorang warga mengaku banjir bandang kali ini dipicu oleh hujan deras yang terjadi selama 3 hari terakhir.
Kondisi ini menyebabkan debit air sungai meningkat dan meluber hingga ke pemukiman warga.
Salah satu rumah warga yang baru dibangun nyaris roboh karena konstruksi rumah tergerus arus banjir.
Untuk banjir yang hari kali ini terdampak ada 4 desa, yaitu Desa Bangun, Bendoroto, Tawing, dan Munjungan.
Kerusakannya apa aja nih, Pak?
Untuk Desa Bangun yang paling parah jembatan akses menuju ke Dusun Barang.
Untuk Desa Bendoroto.
Sisa-sisa SDN 2 Bendoroto kemarin sekarang sudah habis, ludes terbawa banjir semua.
Sementara itu menurut Camat Munjungan, jumlah rumah yang terdampak akibat banjir bandang kali ini mencapai lebih dari 900 unit.
Pihaknya memastikan tidak ada korban jiwa dalam musibah ini.
Totalnya rumah yang kena dampak banjir itu kurang lebih 935 KK itu ya.
Pemerintah belum bisa memastikan jumlah kerugian akibat bencana.
Banjir bandang kali ini karena tim BPBD masih melakukan pendataan sejumlah kerusakan yang ditimbulkan.
Fadli Rahmawan, Trenggalek.